Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Kemendes PDT.
Terus mendorong desa-desa agar lebih kreatif menciptakan inovasi.
Sesuai potensi desanya masing-masing.
Selain akan menjadi desa percontohan,
Desa dengan inovasi maju yang terpilih akan dapat menjadi desa mandiri.
Yang mampu berkembang dengan potensi yang dimiliki.
Hal ini disampaikan oleh Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo saat berbicara dalam sesi panel.
Dana desa kita sama model program inovasi desa kita.
Itu kan pembangunannya hasilnya skalanya sangat besar ya.
Misalnya membangun 150 ribu kilometer jalan desa.
Itu yang mereka sangat amazed bagaimana bisa kita mengkoordinasikan itu. Gitu.
Nah, tapi topiknya dalam diskusi kali ini lebih kepada bagaimana knowledge sharing itu bisa bekerja di Indonesia. Ya.
Karena kita setiap knowledge sharing yang setiap inovasi kita ada program inovasi desa.
Itu setiap inovasi kita dokumenkan dalam bentuk tertulis.
Maupun dalam bentuk video yang sehingga gampang dilihat oleh masyarakat desa.
Sekarang kita udah ada lebih dari 30.000 innovation.
Yang bisa dikopi oleh desa-desa lainnya.
Yang kedua, kita bantu juga untuk
Mendampingi supaya ada common interest di semua stakeholder.
Karena satu program kalau ada satu stakeholder yang ditinggalkan nanti akan mengganggu.
Yang ketiga, kita juga bantu kasih insentif.
Jadi tahun ini kita sediakan 100 ribu US dollar.
Ya, untuk memberikan insentif setiap desa itu sekitar 1,5 miliar untuk.
Mengimplementasikan dari inovasi yang ada di desa-desa itu.
Nah, dengan itu bisa menjadi motor desa-desa yang melaksanakan dan bisa menjadi contoh desa-desa lainnya.